Diundi aja, Kong.
Gue sepakat sama dia dah.
Dong, aba-abanya.
Alayum gambreng. Gue menang.
Berhenti! Berhenti! Udah!
Udah bangun, bangun. Bangun lu.
Eh, Pak Gino.
Hobi amat sih lu berantem.
Ini bulan puasa.
Sebentar lagi buka.
Cari makanan.
Siapa yang mau cari makanan?
Ke mana sini?
Yang penting kita dapat air juga apa.
Ada-ada aja dah.
Jadi kita kan tadi.
Kagak ada makanan.
Tapi Allah Maha Penyayang.
Terus engkong rebus.
Enggak. Gimana kalau kita bagi-bagi? Oke.
Kalau telur cuma satu begini.
Lu merana mending bersedih.
Bang, bukan merana.
Diundi aja, Kong. Ah, sekarang gini nih.
Gua kali ini ngalah nih, Kong nih.
Ingat semakin hilang. Melayang melintasi.
Berbahaya, menggapai indahnya dunia, cakrawala bersama, anganku menjelma dalam rasa cinta.
Oh, makan lu. Makan, makan. Makan. Enak, Brau begitu juga. Enak. Ah.
Tunggir gua kena.
Ini kalau buka puasa kita ke villa lagi.
Hah, gua mau gerah ikutan.
Ella juga kan Bang puasa.
Abang tahu nggak, Bang?
Lah nih puasa nggak makan nih dari pagi sampai sore tuh, Bang.
Mana pas makan mau buka puasanya nih.
Kagak ada makanan.
Udah gitu telur benyek doang lagi yang.
Begini, begini, begini.
Ah, lu juga sih.
Ombokat aja main ngeluh.
Ngeluh melulu, ngeluh melulu.
Asal lu tahu aja ya.
Namanya pembokat itu nurut.
Nggak ada aturan, nggak ada hukumannya.
Emang apa gue ngeluh sama calon

Ah, lu mah.
Ngapa lo?
Mama besar gue.
Hah?
Aduh, aduh, aduh.
Kagak di mana-mana.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
gak ada ribu aja
Ini.
bulan kuasa ini
Mulu.
Puasa ini.
Puasa ini. Puasa, puasa. Oh, dah bini gua paling-paling dah sama pembantu gua dah. Ikut, ikut, duduk, duduk, duduk.
Masuk lagi udah. Tahu perut.
Gini nih. Aduh.
Kita udah dapet
Rezeki dari Allah.
Harusnya kita syukurin.
Ngurusin diri lu sendiri semua.
Semuanya diri lu sendiri yang dipikirin.
Ini satu-satunya cara untuk keluar dari villa ini.
Iya, tapi caranya bagaimana kok ngaji?
Caranya pintunya didobrak.
Kong, berarti panggil tukang bengkel kemari dong ya?
Kayaknya di luar, kita di dalam gimana manggil sih?
Gimana kalau tuh pintu digigitin aja sama Pak Gino?
Iya, betul, betul.
Eh, Pan, Pan.
Barangan aja lo.
Sekarang kita dobrak deh.
Lu pada siap nggak?
Engkong yang hitung ya.
Kayaknya hari ini kerjaan kita tidak membuktikan hasil yang memungkinkan, Kong.
Dasar letoy.
Banyak makan ubi.
Ah, dasar beledud.
ini kayaknya pertolongan nih
Bohongan nih. Bener.
Hidup Herta.
Sembarangan lo. Haji Jaya.
Saya nggak kenal siapa itu Haji Jaya.
Kita salah pila, bener engkau inget di sini.
Kong, beneran nih Kong vilanya.
Waduh, Bang Geret.
Gudik, gudik, gudik, gudik. Lagi dah.
Perkenalkan, saya.
Mak, makhluk Tuhan yang paling seksi.
Gua udah nangkepin maling.
Ini perampok.

Bilang enakan saya juga loh, Mas.
Mas, perkenalkan nama saya.
Sudah, sekarang pokoknya semua keluar dari villa saya.
Saya mau capek, saya mau istirahat.
Keluar, keluar, keluar. Ya.
Ini lagi bawa burung. Keluar, keluar, keluar.
Mak, mak, lu main cetak-cetok aja lu.
Makan ketan. Gimana?
Aturan kan dia jadi pacar gua. Ih, bangga banget sih. Dia dapetin lu musti.
Siapa yang larang?
Udah.
Dua-duanya lu
Dua-duanya.
Udah mau keluar.